Selama ini kegiatan kamu apa aja?
Lagi di jalan.
Lagi ada urusan?
Gak juga, lagi main aja iseng.
Bosan gak ada kerjaan.
Jalan, giliran kamu.
Jangan diem aja.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Ini Atep sama Opik yang mau bantu kita.
Ya, maju sedikit lagi.
Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Ikut duduk, Kang Bro.
Sekalian ada yang mau saya omongin, Mas Bro.
Aku udah gak bantuin Junaidi jualan bajigur lagi.
Mulai hari ini aku kerja.
Apabila Bandung cerah.
Jadi tukang parkir.
Aku mah gak masalah.
Aku malahan ikut seneng kamu keterima kerja.
Mulai kapan kerjanya?
Hari ini, Mas Bro.
Tapi saya diajarin dulu, Kang Bro.
Masa parkir aja harus diajarin, Mas Bro?
Aku berangkat ya.
Hati hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kamu mau ke mana?
Mau ke kantor?
Karyawan kita sekarang berapa orang?
Emak udah ke kantor?
Udah dari pagi.
Sekarang karyawan banyak, jangan sampai nunggu.
Biarpun kamu karyawan biasa, bukan manajer.
Tapi kamu karyawan yang senior, harus bisa jadi contoh.
Kerja yang bener.
Kalau di sana ada emak, di sini Akang tenang.
Semua karyawan pasti disiplin, kerjanya rajin.
Soalnya emak itu seperti company.
Kenapa kamu senyum? Ngajak bercanda?
Kalau bukan bercanda apa?
Senyum itu artinya saya kerjanya ikhlas.
Kamu kerjanya ikhlas nggak?
Kalau ikhlas, coba senyum seperti Titin.
Esi mau berangkat.
Akang juga mau pergi.
Hari ini saya ada panggilan kerja.
Itu mangkuknya diberesin.
Kalem atuh, ini juga belum beres.
Selama ini kegiatan kamu apa aja?
Kamu di mana?
Kamu di mana?
Lagi di jalan.
Lagi ada urusan?
Enggak juga, lagi main aja iseng.
Bosan gak ada kerjaan.
Jalan, giliran kamu jangan diem aja.
Jangan bergerak. Ikut ke kantor.
Sama-sama, Mang U. Let's go.
Disco. Cirayam, Cirayam, Cirayam, Cirayam. Cirayam, Cirayam, Cirayam, Cirayam, Cirayam. Halo? Sumedang.
Sumedang, Sumedang. Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang, Sumedang. Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Saya dipanggil polisi.
Disuruh ke kantor polisi.
Gak usah manggil cantik.
Terlalu ketahuan modusnya.
Nanti pulang jam berapa?
Biasa, jam 5-an.
Mau dijemput nggak?
Iya, aku mah gak punya mobil.
Iya, biar jelek milik pribadi.
Kreditnya udah lama lunas.
Enggak ah, mending pulang pakai angkot aja.
Kalau mau ke Taman Vanda, dari sini pakai angkot apa?
Kalau mau ke Taman Vanda, dari sini pakai angkot apa?
Gak usah pakai angkot. Saya kebetulan mau pulang.
Masa kamu gak ngerti?
Benar, cuma dimintai keterangan aja.
Iya, di mana kamu sekarang?
Udah di jalan, tapi saya.
Udah terus jalan, mau apa lagi?
Mau rasa apa?
Original, keju atau green tea?